Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Tech News.
dua ribu delapan belas sudah berlalu tapi sepertinya kalau kita ingat ingat lagi ya
Ini merupakan tahun yang kurang baik.
Sepertinya bagi sederet insan teknologi gitu ya.
Kekayaan mereka sempat melonjak di awal tahun.
Namun justru melempem nih di penghujung 2018.
Kami akan hadirkan daftar manusia terkaya di 2000.
Namun saya hanya akan mengulas beberapa di antaranya saja.
Yang berasal dari industri teknologi.
Kita lihat dari yang pertama.
Wajah-wajah yang cukup tidak asing gitu ya.
Di mata Anda pasti di urutan ke-9 dan juga 8.
Bertengger dua pendiri Google.
Yakni Sergey Brin dan juga Larry Page.
Kekayaan duo Google ini hanya beda tipis.
Sergey Brin memiliki kekayaan 49 miliar dolar Amerika.
Atau setara 700 triliun rupiah. Wow.
Sementara Larry Page 51 miliar dolar Amerika.
Atau 737 triliun rupiah.
Sempat berada di peringkat ketiga dalam daftar miliarder dunia.
Dan pada Juli 2018 lalu,
Pendiri sekaligus CEO Facebook Mark Zuckerberg nih.
Sedih banget, tercecer di urutan ke-7.
Merujuk pada Bloomberg Billionaires Index per 31 Desember 2020.
Zuckerberg menjadi orang yang kekayaannya paling merosot di 2000.
Kekayaan Zuckerberg berada di angka 52,9 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 766 triliun rupiah.
Catatan tersebut merosot hampir 20 miliar dolar Amerika.
Jika dibandingkan dengan torehannya pada setahun lalu.
Tapi memang saham Facebook Inc ini terus merosot begitu di akhir 2000.
Salah satunya akibat dari skandal bocornya jutaan data pengguna Facebook.
Dan kasus ini bahkan membuat posisi Zuckerberg nih yang senyumnya agak getir kalau kita lihat ya.
Sebagai CEO Facebook menjadi terancam begitu.
Kita beralih ke yang selanjutnya.
Loncat sedikit di posisi kedua begitu ya.
Siapa lagi kalau bukan yang selalu kaya seumur hidup, Bill Gates.
Pendiri perusahaan Microsoft ini memiliki kekayaan 90,4 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 1.300 triliun rupiah.
Dalam beberapa tahun terakhir nama Bill Gates memang menjadi langganan di posisi tiga besar.
Urutan orang terkaya di dunia.
Di posisi pertama, siapa lagi kalau bukan Jeff Bezos dari Amazon.
Yang merupakan CEO dari Amazon yang tentunya menutup kalender 2018.
Dengan kekayaan yang semakin fantastis.
Yakni 123 miliar dolar Amerika atau sekitar 1.780 triliun rupiah.
Nilai kekayaan Bezos ini bertambah 24 miliar dolar dibandingkan akhir tahun lalu.
Dan sejatinya bos perkasa e-commerce ini bisa lebih tajir lagi.
karena pada awal oktober dua ribu delapan belas
Kekayaannya sempat menyentuh angka 160 miliar dolar atau sekitar 2.430 triliun rupiah.
Namun sayang, saham Amazon sempat anjlok juga dalam beberapa kesempatan.
Sehingga kekayaannya juga ikut menipis.
Tapi kalau Anda mau lihat selengkapnya nih,
Berikut ini adalah daftar dari Bloomberg Billionaires Index per 1 Januari 2022.